Mitigasi bencana, ya, tapi ini juga menyangkut ekonomi misalkan.
Ekonomi kita ini akan tergerus habis.
Karena kita ini 45 miliar dolar ketergantungan impor dengan Cina.
Miliar dolar itu kita ekspor kepada Cina.
Itu efeknya luar biasa.
Kata Sri Mulyani, kita itu akan turun ya 0,6% growth kita, pertumbuhan kita.
Kalau 1% turun di Cina.
Semua orang prediksi Cina akan turun 2%.
Maka kita bisa turun 1% lebih.
Artinya ekonomi kita itu bisa cuma 4% ke bawah.
Ya, apalagi sebelumnya udah kena trade war antara Cina dan ini.
Jadi spektrum ini begitu luas.
Jadi kalau misalkan ini presiden tunjuk aja.
Muldoko misalkan menjadi person in charge untuk mengkoordinasikan semua urusan virus ini.
Nggak boleh terlalu bertele-tele.
Kalau enggak misalkan Anies Baswedan dia buat sendiri sekarang.
Anies buat tim siaga komite khusus untuk penanganan bencana di Jakarta, virus corona.
Semua sendiri, Depok meliburkan sekolah.
Ini liburkan sekolah. Membentuk masing-masing. Masing-masing.
Ini kan kayak negara.
Sekarang nggak ada pemimpin.
Usul saya Jokowi malam ini juga langsung tunjuk misalkan Muldoko ketua penanggulangan virus corona.
Misalkan seperti itu.
Harus cepat, nggak bisa nunggu.
Kalau enggak masyarakat udah panik loh.
Saya tadi naik taksi, tukang supir taksi dengan jaringan dia.
Bluebird semua bilang, "Pak, ini semua ini, Pak.
Dia bilang udah orang borong-borong semua.
Ini kan orang lagi gajian.
Enggak, Pak, yang diborong tuh khusus makanan semua.
Gawat nih.
Oke. Kita tahan dulu ya Bang Syakara dan juga Bang Abed.
Kita coba lihat bagaimana perkembangan terkini.
Ini soal perihal WNI yang terjangkit virus corona.
Kami akan bergabung dengan produser lapangan CNN Indonesia.
Ada Angga Dwi Putra di Rumah Sakit Penyakit Infeksi Sulianti Saroso.
Silakan, apa perkembangan terbaru dari Rumah Sakit Sulianti Saroso terkait dengan WNI yang terpapar atau terjangkit virus corona?
Ya, selamat malam Reinhardt.
Sejauh ini memang masih belum ada.
Ada informasi terbaru.
Kami masih menunggu seperti itu dan kabar terakhir dari Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso memang pada hari ini tidak akan ada lagi diadakan konferensi pers.
Baru besok akan ada pemberitahuan ataupun update terbaru dari kondisi pasien.
Memang sejauh ini kondisi pasien yang kami tahu adalah kondisinya stabil sejak siang tadi.
Memang sudah terus dipantau.
Untuk kondisi demamnya dan juga simptom-simptom lainnya termasuk batuk, dan ini juga masih akan dites terus-menerus seperti itu untuk bisa dilihat kondisi dari pasien.
Karena memang belum ada obat ataupun vaksin yang terbukti bisa menyembuhkan coronavirus disease 19 ini.
Sehingga memang yang dilakukan oleh pihak rumah sakit adalah dengan meningkatkan sistem imunitas tubuh dari kedua pasien.
Juga dengan mengisolasi dua pasien di ruang khusus sehingga tidak menyebarkannya kepada pasien-pasien lain.
Termasuk juga tenaga kesehatan yang bertugas di dalam zona merah.
Jadi pihak RSPI memberlakukan 4 zona, yakni zona merah tempat di mana pasien ini berada.
Dan hanya petugas tertentu saja yang bisa masuk dengan sistem pengamanan yang juga sudah sesuai standar WHO.
Kemudian ada zona kuning yang berada di dalam lingkup ruang isolasi. Ini juga hanya beberapa petugas saja yang bisa masuk. Kami tidak boleh masuk ke sana.
Kemudian zona hijau, ini adalah tempat di mana kami berdiri, berada dalam lingkup rumah sakit, tapi ini dalam kondisi aman bagi pasien ataupun orang-orang lain untuk bisa lalu lalang di sini.
Dan jika kondisinya sehat boleh masuk tanpa menggunakan masker.
Dan satu zona lagi adalah
Zona biru ini wilayah di luar rumah sakit penyakit infeksi Soelianto Santoso.
Jadi 4 zona itu, zona merah dan zona kuning adalah zona yang memang restricted atau hanya bisa dimasuki oleh petugas kesehatan atau orang-orang yang berkepentingan saja.
Baik, terima kasih Angga Dwi Putra, produser lapangan CNN Indonesia.
Saya akan lanjutkan diskusi bersama dengan Bang Syahganda dan juga Bang Abe.
Tadi Bang Syagada sempat mengatakan soal dampak ekonomi ya. Kita coba hadirkan lagi bagaimana kemudian stimulus.
Stimulus ekonomi yang diusulkan begitu atau diinisiasi oleh Presiden Joko Widodo untuk menghadapi corona.
Kita lihat di belakang layar ini Bang Abednego dan juga Bang Syagada.
Ini ada memperkuat daya tahan, daya saing ekonomi, baik instrumen moneter, fiskal, memutuskan langkah-langkah kebijakan fiskal.
Kementerian Lembaga mempercepat belanja, menurunkan defisit neraca transaksi berjalan, dan juga menekan impor.
Jadi sebetulnya Bang Abed, segala dampak yang kemudian bisa terkena atau.
Akibat virus corona ini sudah diantisipasi atau bagaimana sampai dengan hari ini?
Kalau secara ekonomi arahannya seperti ini ya, dan ini yang memang juga lagi proses.
Dan di dalam konteks penanganan kesehatannya juga sedang dilakukan.
Nah, di dalam konteks yang lain misalnya tadi disebutkan juga misalnya soal imigrasi dan lain lain sebagainya.
Ini memang terus akan dilakukan.
Tapi prinsipnya adalah bagaimana memang menjamin keselamatan warga negara itu.
Selama ini ada banyak kritik mengatakan.
Ini kita nggak transparan sehingga masyarakat ragu ragu dan lain lain sebagainya.
Tetapi lagi-lagi saya sampaikan seluruh tahapan-tahapan langkah itu memang kita lakukan.
Kami sendiri misalnya untuk melihat laporan perkembangan harian itu memang terus kita minta update-nya.
Misalnya negatifnya berapa dan lain sebagainya.
Jadi terkait dengan upaya upaya yang dilakukan pemerintah.
Tentu harus ditingkatkan kembali karena sudah ada kasus yang positif.
Tetapi bukan berarti kita melihatnya itu.
Oh, ini kebobolan gitu.
Artinya dengan situasi global kayak gini potensi itu pasti ada.
Dan kita nggak pernah juga bilang bahwa Indonesia akan aman seterusnya.
Kan nggak ada satupun pernyataan untuk itu.
Tetapi yang menjadi pernyataan kita pada waktu itu bahwa.
Sampai detik sebelum tanggal kemarin itu.
Kita belum ada yang positif, itu iya.
Dan kemudian juga bahwa perkembangan perkembangan yang lainnya.
Dan komunikasi kita juga dengan lembaga lembaga internasional itu juga jalan.
Nah, memang ketika ada positif kayak gini, upayanya jadi lebih.
Upaya lebihnya itu apa misalnya?
Apa yang beda?
Belum dan juga upaya yang setelah sudah ada yang positif, Bang Abed.
Yang membeda itu misalnya harus di tracking.
Dia sama siapa aja pada waktu itu.
Itu kan jambah PR tuh.
Tambah kebutuhan sumber daya gitu loh.
Artinya dua yang udah positif itu mereka di mana aja.
Siapa yang kontak dengan mereka dan lain sebagainya.
Artinya ada upaya yang lebih harus dilakukan.
Nanti kalau misalnya ketemu positif lagi di tempat lain.
Ya kita juga harus tracking itu nantinya.
Nah, tracking ini juga memang menjadi satu tugas yang nggak mudah.
Apalagi misalnya pergerakan orang-orang itu misalnya cukup tinggi.
Tetapi ini memang satu standar yang harus dijalankan.
Dan ini sedang dilakukan oleh Kementerian Kesehatan untuk melakukan penelusuran.
Tapi misalnya tadi disampaikan bahwa kakak dan asisten rumah tangganya kan juga diperiksa.
Hasilnya sudah negatif.
Dan kita lihat lagi siapa lagi yang berkaitan dengan itu.
Jadi itu tadi yang saya sampaikan, tambah pasti pekerjaannya. Gitu loh.
Dan itu karena memang sesuai dengan standar prosedur tadi itu yang harus ditingkatkan.
yang jelas kan publik ini sekarang sudah cukup panik
Ini ada masker juga nih, tanda kepanikan juga nih kayaknya.
Ya, tadinya cuma 500 perak.
Sekarang udah 5.000.
Karena pemerintah Indonesia membiarkan masker-masker itu direekspor kembali ke Cina, ke Singapura dan lain-lain.
Itu karena apa?
Karena kita nganggap remeh yang tadi kamu bilang jumawa tadi.
Karena kalau kita nggak jumawa, sebenarnya dari awal ini bisa diatasin.
Yang masuk ke Bali aja, ini kan yang orang Jepang.
Yang orang Cina masuk ke Bali itu Januari loh.
Yang kemudian dia pulang ke ininya, ke Shanghai dulu, baru ke provinsi apa itu.
Itu dia itu Januari.
Yang ini 15 Februari sampai 19 Februari.
Jadi walaupun kita bilang kita nggak bisa bobol, ada thermal di bandara apa segala, susah.
Karena kita ini tidak mempunyai sel sel aktif yang melihat semua pergerakan orang asing dan lain-lain.
Kita terlalu membiarkan apa segala.
Sekarang malah Jokowi bayar 72 miliar untuk.
Influencer-influencer yang menurut saya itu nggak tender lagi kan.
Itu kan nggak boleh, harusnya kita justru sekarang ini menutup.
Nggak usah takut soal ekonomi hancur, nggak apa-apa.
Yang paling penting kayak Arab Saudi ya.
Juta per tahun dia itu umroh itu.
Juta per orang.
Yang dilakukan pemerintah saat ini menurut Anda?
Lah, ini masih mau mengundang-undang.
Ya kan, ngapain ini dalam keadaan begini Italia kena, Inggris kena, Perancis kena, Louvre itu di Perancis itu udah ditutup sekarang.
Ya kan semua tempat-tempat ini main sepak bola apa.
Kita nggak usah takut, biar rugi dulu nggak apa-apa.
Yang paling penting kita ditunjukkan kepada masyarakat.
Pembangunan Jokowi sementara mungkin melambat, tapi solidaritas sosial kita tingkatkan.
Kayak gitu harusnya jalan keluar.
Ini mindset sebenarnya.
Bang Abed Nego silakan jawaban.
Mindset aja sebenarnya bagaimana?
Terkait dengan itu kan seperti saya katakan tadi, tindakannya sudah ada.
Dan kemudian dengan ketemuan hari ini itu pasti kita akan eskalasi.
Eskalasi untuk bagaimana memastikan untuk itu.
Kemudian yang berikutnya juga memang perlu didorong itu adalah partisipasi masyarakat.
Karena kalau kita lihat juga kan bahwa proses penyebaran itu kan direct contact ya.
Nah, ini juga masyarakat kita kan perlu untuk memahami tentang karakteristik dari penyakit ini dan sebarannya.
Dan kami juga sudah memberikan rekomendasi yang cukup kuat kepada kementerian-kementerian terkait.
Itu juga bagaimana supaya gerakan masyarakat sehatnya itu bisa dimunculkan karena.
Sekuat apa pun bentengnya, kalau masyarakat kita juga nggak mengambil peran aktif.
Tadi itu juga akan menjadi satu punya resiko, tetap punya resiko gitu dia.
Misalnya contoh aja, kalau kita udah kurang sehat tapi malah kita pergi ke ruang-ruang publik, malah kita nggak punya tanggung jawab moral sebenarnya.
Kepada orang-orang yang sehat misalnya gitu loh.
Misalnya kan seperti yang dilakukan Bang Syahganda ini membawa masker itu bentuk kesadaran dia.
Gitu loh, bahwa dia harus melindungi orang lain.
Sebenarnya bukan sedang melindungi dirinya karena merasa kurang sehat.
Nah, pemahaman pemahaman terkait dengan kesehatan seperti ini memang perlu didorong lagi.
Dan kami juga tadi sudah berkomunikasi, kami juga nanti akan lihat lagi misalnya peluang dari komunikasi kami misalnya terkait dengan dari institusi pendidikan.
Karena kan nanti kan pusat-pusat konsentrasi kita itu kan ada di sekolah dan lain sebagainya.
Menjawab tadi yang dikatakan oleh Bang Syahganda, Bang Abed, ini bagaimana soal kemudian kebijakan-kebijakan yang diambil justru seperti menggelontorkan 72 M begitu untuk influencer.
Bukan kebijakan yang ada di core-nya mungkin ya.
Mindset dirubah nih.
Masih di ferry-ferinya atau Karena gini, kita pertama ya, ketergantungan kita ini sekarang kepada RRC aja, yang saya bilang 45 miliar dolar, itu kan big money ya.
Kita nggak main-main itu.
Itu harusnya kita dari sekarang udah mulai ini.
Misalkan, wah bawang putih, gimana nih kita membuat masyarakat jangan beli bawang putih.
Saya kemarin ke supermarket bawang itu, bawang bombay udah 37 ribu.
Akhirnya saya bilang sama istri saya, udah kita beli bawang merah yang kecil-kecil lagi, bawang lokal.
Maksudnya kita harus bergerak cepat bagaimana supaya justru sekarang ini cita-cita awal Jokowi itu balik.
Yang disebut sebagai apa? Tri apa namanya? Kedaulatan itu, kedaulatan pangan, kedaulatan kemandirian apa itu.
Sekarang saatnya jangan tergantung lagi sama.
Sekarang saatnya kita saatnya break dulu, Bang Abed Nego dan juga Bang Sagana.
Kita lanjutkan nanti.
Saya juga belum tanya tadi ke Bang Abed Nego.
Jadi kalau tadi diusulkan ini sebetulnya satu komando saja.
Satu komando saja begitu ya.
Yang apa kemudian untuk mengurusi ini.
Apakah itu kemudian yang akan diterapkan atau bagaimana yang akan dilakukan arah kebijakan dari Presiden Joko Widodo setelah virus corona melanda ini?
Kita bahas nanti usai jeda, kami akan segera kembali.